Akbar, salah satu pengguna jasanya, mengaku cukup terbantu.
Termasuk siapa saja yang menderita diabetes tipe 1.
Nah, sering ke kantor kita, sering ke rumah gitu.
Bagaimana untuk berpenampilan baik dan lain-lain.
Ini bukan terowongan air biasa ya, tapi dia terowongan menembus bukit.
Misalkan ada dua, yaitu pasien dalam kondisi tanpa gejala, OTG, itu diberikan vitamin dengan guideline-nya.
Nah, dari sini juga bisa diprediksi bahwa puncak arus mudik.
Dan abai dalam melindungi keamanannya justru di pemerintah itu sendiri.
Ya, yang pasti kalau dari sisi regulasi, ekspor ore nikel itu sudah dilarang sejak Januari 2020 yang lalu.
Rekor tersebut merupakan salah satu data entry.
Yang tiba-tiba Govin masuk tapi bisa nyesuaiin banget gitu loh.
Pemerintah pusat dan juga pemerintah daerah ini sudah bersinergi ya.
Saya bisa kasih orang lu 2 juta.
Pandai merangkai kata-kata itu bukan Prabowo Subianto.
Ini kita dibilang bahas singkat aja lah ya, Cen.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya, prognosisnya sangat buruk.
Sebenarnya faktor Ibaka kan sebenarnya udah ada di tangan Kawhi Leonard juga kan.
Ini kan, mungkin berarti maksud lu, Bo, kayak bagi hasilnya lah, terus penghasilannya gimana gitu ya? Nah itu. Ya.
Memberikan edukasi kepada atlet atlet kita sih.

DBL kemarin bisa.
Jadi ketika diperkirakan calon tadi akan menang, maka biasanya saham-saham dalam grup mereka terapresiasi naik gitu.
Dan itu salah satunya dibantu oleh.
Bila terjadi pelanggaran, Satpol PP dapat mengenakan denda.
Adonan diisikan ke dalam keranjang.
Dalam sehari, kedai ini bisa menjual sekitar 70 porsi besar menggunakan 8 kg arang untuk memasak.
Kalau PAN tampaknya udah lebih terbuka diskusi dengan presiden.
Maksudnya kita nggak pernah melihat fenomena ini. Mungkin ini.
Jika pasien kita mampu, berarti dia wajib membantu dirinya sendiri.
Terima kasih Mas Acu sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Ada peradangan, peradangannya diobatin dulu.
Semangatnya, semangat Pak Obot menjemput anak-anak, mengantarkan anak-anak pulang, kayak gitu.
Baik itu emas batangan maupun emas perhiasan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Terutama ke Jawa ya yang sudah terjadi pergerakannya.